Pengurus Pusat Dewan Masjid Indonesia atau DMI melarang penggunaan masjid sebagai kampanye.
DMI menyerukan agar masjid digunakan sesuai dengan fungsinya, yakni sebagai tempat ibadah.
Sekretaris Jenderal DMI Iman Adaraknini mengatakan masjid mestinya menjadi sarana untuk mewujudkan persatuan.
Oleh karena itu kegiatan politik tidak diizinkan digelar di masjid karena hanya untuk kepentingan suatu kelompok.
Penggunaan masjid untuk kegiatan kampanye politik praktis dikhawatirkan bisa menyulut politik identitas dan kepentingan kelompok di antara para jemaah.
Sementara itu, Dewan Masjid Indonesia akan mengadakan Muktamar ke-8, namun pelaksanaan Muktamar masih terus dibahas apakah akan digelar setelah pemilu 2024 atau sebelum pemilu.
Menyatukan, paling inklusif, jadi semua embel-embel primordialisme,
Sektarianisme, perbedaan-perbedaan semua tidak ada. Karena itu masjid itu harus mendukung suatu wujud persatuan.
Karena itu di masjid tidak boleh melakukan semacam pola-pola pada demagog, kampanye, dan sebagainya yang mengarah pada kepentingan kelompok.